Sesaat lagi Anda akan menyaksikan Indonesia Forward.
Festival Olahraga Rekreasi Masyarakat Nasional atau Fornas kelima.
Akan berlangsung di Samarinda, Kalimantan Timur pada 15 hingga 18 November 2019.
Fornas kelima ini mengusung tema pemberdayaan olahraga rekreasi masyarakat.
Mendukung kesuksesan pembangunan SDM Indonesia.
Tidak hanya festival olahraga, Fornas kelima juga akan diisi bazar, pameran, dan gelar budaya.
Nah, untuk mengetahui lebih lanjut telah bersama kita Deputi Bidang Pembudayaan Olahraga
Kementerian Pemuda dan Olahraga, Bapak Dr. Raden Isnanta, MPD.
Selamat pagi Pak Isnarto.
Selamat pagi Mbak Lucia.
Terima kasih sudah datang di CNN.
Baik Pak, ini menarik Pak, mendengar kata olahraga rekreasi.
Kalau saya sih jujur bingung waktu dengar olahraga rekreasi itu.
Apa? Mungkin banyak pemirsa juga yang belum tahu, bisa dijelaskan.
Dengar-dengarnya rekreasi jalan-jalan gitu ya.
Iya, rekreasi jalan-jalan beda begitu dengan olahraga.
Ya, begini Mbak Lucia dan pemirsa, bahwa olahraga secara keseluruhan itu dibagi tiga jenis.
Tiga kelompok, tiga lingkup.
Nah, orang banyak kenal namanya olahraga prestasi.
Karena yang selalu disebut-sebut SEA Games, Asian Games, Olimpiade, PON.
Nyebut voli, nyebut sepak bola, bulu tangkis.
Itu olahraga prestasi.
Sedangkan satu lagi namanya olahraga pendidikan.
Pendidikan itu olahraga yang bertujuan untuk membentuk karakter bangsa.
Anak didik, peserta didik itu di sekolah-sekolah.
Ekstrakurikuler, pendidikan jasmani.
Jadi pendidikan itu sebagai alat, olahraga sebagai alat untuk membantu mencapai tujuan pendidikan.
Jadi olahraga rekreasi, olahraga pendidikan.
Nah, satu lagi olahraga rekreasi tadi.
Olahraga rekreasi itu lebih ke arah tujuan untuk mencari derajat bugar, derajat sehat.
Jadi tujuan kita nggak nyari juara olimpiade atau juara PON.
Tapi bagaimana kita berolahraga untuk menjaga tubuh kita tetap fit.
Supaya kita bisa lebih produktif, nggak sakit, supaya masa tuanya tetap masih.
Sehat begitu ya.
Nah, berarti yang masuk dalam cabang-cabang olahraga rekreasi ini seperti apa, Pak?
Sebetulnya setiap waktu olahraga rekreasi ini jenisnya nambah terus, bentuknya nambah terus.
Tapi kadang-kadang ada juga yang punah.
Nah, contoh misalnya olahraga rekreasi itu kan ada olahraga tradisional.
Kadang zaman dulu orang bermain olahraga tradisional, macam-macam banyaknya.
Habis panen terang bulan atau acara 17-an, banyak sekali jenis-jenis olahraga tradisional.
Tapi generasi muda kita banyak yang nggak tahu sekarang.
Apa itu gobak sodor.
Yang egrang mungkin masih pada apal.
Panjat pinang masih banyak apa.
Tapi ada gebuk bantal, ada terumpah panjang.
Jangan-jangan banyak yang nggak tahu anak-anak kita.
Nah, itu baru olahraga tradisional yang cenderung semakin punah.
Nah, padahal kekayaan kita banyak sekali olahraga tradisional itu.
Nenek moyang kita dulu telah memainkan olahraga itu setiap waktu.
Itu pakai olahraga tradisional.
Nah, di dalam olahraga rekreasi tidak hanya olahraga tradisional, olahraga yang berkembang baru disebut, orang nyebutnya olahraga modern.
yang modern biasanya
Seperti e-sport yang sekarang tren.
Itu juga olahraga masyarakat karena tujuannya untuk menggerakkan tangan.
Tapi juga latihan-latihan sebelum main e-sport.
Tapi disebut spot juga.
Ini nanti ada juga di festival itu.
Kemudian olahraga yang ekstrim seperti main BMX harus muter.
Mungkin seperti lomba seperti tarik tambang gitu.
Tambang itu olahraga tradisional.
Kemudian ice skating atau.
Skateboard atau main basket freestyle gitu kan.
Itu kan olahraga-olahraga yang anak muda disukai.
Ada juga olahraga yang berbasis kebugaran seperti senam-senam.
Senam banyak banget.
Zaman dulu kan tahunya SKJ.
Di sekolah ya Pak ya.
Kaji ada sekarang jantung sehat lah.
Jadi tari-tarian pun sudah masuk juga ya Pak ya?
Itu juga olahraga.
Meskipun itu dari sono, tapi juga bagian dari olahraga rekreasi masyarakat.
Kita bersepeda gembira.
Kalau kenceng-kencengan kan prestasi.
Tapi kalau kita sepeda gembira itu kan olahraga rekreasi.
Jalan cepat kalau lari.
Ada kan pertandingan di olahraga pesawat itu jalan cepat ya.
Tapi kalau kita itu jalan sehat.
Nah, itu olahraga rekreasi.
untuk mencari keringat
Tidak diuber waktu begitu ya, tidak dilihat waktu.
Kita mau panjat.
Nggak usah kebut-kebutan tapi mencari sensasi.
Jadi rekreasi banyak sekali macam-macam.
Dari yang bersifat petualangan, yang kebugaran, yang kreasi budaya, yang tradisional tadi.
Termasuk olahraga yang disebut modern tadi kayak e-sport itu modern.
Karena pakai digital ya.
Nah, itu juga banyak.
Jadi olahraga rekreasi semuanya itu tadi tujuannya untuk mencari kegembiraan.
Menang atau kalah semua senang.
Senang, gembira ya.
Gembira sehingga terjadi kebugaran.
Kalau bugar itu sehat itu kan tidak semata-mata hanya fisiknya kelihatan kuat ya.
Tapi juga ada batin yang sehat juga.
Ada hubungan sosial yang sehat juga.
Karena sehat itu tidak hanya semata fisik, jasmani, rohani, tapi juga sosial.
Kalau olahraga rekreasi itu kan bisa kumpul bareng, ngobrol sambil jalan.
Jangan egois main gadget sendiri di kamar.
Kita keluar jalan sehat bersama keluarga, bersama tetangga, Car Free Day ditutup.
Bisa untuk rame-rame.
Itu terjadi interaksi sosial positif.
Dengan demikian kita akan terjadi sehat sosial.
Tadi bisa kerjasama, bisa saling tegur sapa, bisa saling diskusi, bisa saling macam bantu ya.
Itu terjadi karena interaksi sosialnya lewat jalur olahraga yang berbasis rame rame tadi.
Komunitas tadi terselenggara dengan baik.
Nah, dalam Fornas kelima nanti ini ada berapa banyak cabang nanti Pak yang akan diperlombakan?
Bisa lebih dari.
100. Lebih dari 100 Tapi ya. Yang harus kita tampung ya kita akomodir terbatas ya karena waktu dan biaya.
Ya. Jadi yang mau banyak.
Tapi secara umum kita kelompokkan dari tiga komponen tadi.
Ada yang sifatnya petualangan tantang, ada yang kebugaran, ada yang tradisional.
Itu semua ada. Semua ada.
Tapi tidak semua olahraga tradisional tampil di sana.
Tidak semua senam kebugaran tampil di sana.
Tidak semua ekstrim di sana.
Karena kalau dipestakan semua waktu dan tenaga tadi sangat.
Bisa membutuhkan waktu berhari-hari, berminggu-minggu ya Pak ya.
Karena saking banyaknya.
Nah, nanti ini diikuti oleh semua provinsi begitu Pak?
Partisipasi daerah 34 provinsi hadir.
Jadi total ya lebih dari 3.000 lah penggiat olahraga ini datang ke sana.
Nah, ini kan kalau misalnya kita bicara olahraga prestasi.
Atlet begitu ya.
Nah, ini berarti dikatakan penggiat ya.
Ini range umurnya juga berbeda-beda dong, Pak?
Biasanya kan atlet ada umur tertentu saja.
Salah satu pembeda.
Kalau olahraga prestasi itu kan pakai standar.
Lapangan harus ukuran sekian sekian sekian.
Atlet umur sekian misalnya gitu.
Kalau ini enggak.
Olahraga rekreasi itu siapa pun.
Jadi mulai usia dini sampai lansia boleh.
Tapi ya pilih-pilih cabang olahraga atau.
Jangan nanti yang tua-tua ikut panjat tebing atau ikut main skateboard.
Jarang-jarang juga anak-anak muda kita mau ikut senam.
Biasanya ibu-ibu itu yang senang senam, lomba senamnya.
Anak-anak mungkin senang yang ekstrim.
Mungkin senang yang menantang lain ya.
Sesuai dengan selera.
Intinya harus bergerak, berolahraga.
Nah, apa saja Pak yang sudah disiapkan untuk mensukseskan event ini, Pak?
Gubernur Kalimantan Timur sangat care, sangat peduli dengan menyiapkan baik budget.
Kolaborasi dengan budget APBN.
Lapangan tadi karena nggak pakai standar-standar harus ngerenovasi stadion itu nggak ada.
Jadi ya karena sudah ada lapangan, sudah ada gor, sudah ada stadion, tinggal dimanfaatkan.
Mau di luar, di dalam itu bisa.
Nah, itu prinsipnya sudah disiapkan.
Kemudian acaranya juga sudah disiapkan.
Pesertanya daerah juga sudah daftar.
Tinggal ada yang sudah berangkat hari ini.
Ada juga yang masih besok.
Openingnya tanggal 15.
Minggu, ya. Pas hari Sabtu ya.
Tepat hari Sabtu malam begitu ya Pak ya.
Nah, ini selain ya nanti lomba-lomba ada apa lagi, Pak?
Nah, sebetulnya pemerintah daerah itu sekaligus mungkin bagian dari promo, mungkin bagian juga menghidangkan pada tamu-tamu.
Sebuah atraksi budaya misalnya.
Entah itu kuliner juga disediakan dengan aneka macam kuliner.
Biarkan hidup ekonomi kerakyatannya.
Kemudian juga ada gelaran gelaran budaya, kreativitas anak muda.
Juga sekaligus ada semacam rapat munas atau rakerna dari organisasi Formi.
Karena mumpung ketemu di sana ada sebuah rapat membahas tentang kemajuan dan evaluasi olahraga masyarakat itu sendiri.
Jadi acaranya penghiasnya.
Ini berarti masyarakat umum pun bisa ya Pak ya datang untuk lihat kalau mau lihat situasinya seperti apa, ikut partisipasi.
Dan harus malah kita ajak untuk datang.
Karena ini pestanya semuanya.
Tidak hanya atlet, tapi semua masyarakat.
Ini kan festival sudah yang kelima ya, Pak?
Diadakan tiap 2 tahun sekali.
Nah, ini melihat dari berkaca dari tahun-tahun sebelumnya, festival sebelumnya, apa Pak kira-kira yang membedakan?
Tambah banyak ya.
Kemudian cabang olahraga yang dipertandingkan, diperlombakan, difestivalkan juga tambah banyak.
Jadi kalau dulu 2000 sekian partisipasinya, sekarang udah atletnya.
Itu pun harus di stop.
Karena kalau nggak di stop bisa nambah lebih banyak lagi.
Tadi karena keterbatasan.
Ini maknanya adalah kita semakin bangga bahwa kepedulian dan keinginan untuk berolahraga bagi masyarakat itu sudah tinggi.
Olahraga sudah mulai diposisikan kebutuhan.
Nah, ini pertanda keinginan untuk tampil, ingin partisipasi.
Ada yang mau ikut apa?
Yang pengen ada ikut yang bodybuilding.
Atau untuk physical fitness yang untuk menunjukkan dia yang berotot paling hebat.
Ada yang olahraga yang untuk jantung paru parunya lebih hebat.
Jadi macam-macam itu.
Jadi semua tumpah ruah di sana, baik olahraga bagi orang yang menantang, yang.
Yang Yang berat atau yang santai, semua ada ya Pak ya.
Nah, ini juga nanti ada kategori-kategori begitu, nanti akan ada hadiah berupa medali atau bagaimana biasanya? Ya.
Jadi olahraga ini tidak mutlak harus berhadiah uang.
Jadi kegembiraan bisa dilihat nanti ketika mendapatkan apresiasi sertifikat, piagam, juga piala juga ada.
Karena sebagai bentuk kemenangan bahwa dialah yang terbaik penampilannya.
Tapi yang kalah pun di sana tetap berpesta.
Karena di sini nggak ada istilah bersedih karena kalah.
Karena sifatnya fun olahraga ini, kegembiraan.
Yang menang, yang terbaik pasti juga lebih gembira.
Yang lain nggak nyesek karena semuanya disusun dan memang sifat atau karakteristik olahraga masyarakat itu menggembirakan.
Nah, di dalam olahraga rekreasi ini kan ada tadi Bapak bilang tradisional, olahraga tradisional, ada permainan tradisional begitu ya.
Ini berarti memang tujuannya untuk supaya jangan sampai hilang begitu ya Pak?
Jadi sekali lagi semakin maju kok semakin ditinggalkan itu kekuatan budaya kita itu.
Sementara kita sekarang muncul undang undang tentang kebudayaan ya.
Itu yang juga mengamanatkan untuk dilestarikannya olahraga tradisional.
Nah, sekarang dilombakan, difestivalkan supaya masyarakat itu, generasi muda terutama, itu tertarik untuk melakukan.
Ternyata keren, ternyata sangat menggembirakan, ternyata juga ya misalnya kita main gobak sodor atau hadang istilahnya ya, itu kan juga harus mobile kiri kanan, kelincahannya perlu.
Main apa ini? Egrang juga perlu kelentukan, perlu keseimbangan, perlu macam-macam.
Ini menantang juga.
Nah, jadi masyarakat kita ini terutama anak muda karena mendengar istilahnya olahraga tradisional.
Seolah-olah dianggap kampungan.
Nah, sekarang lapangannya, tempatnya kita set up sedemikian rupa agak menarik, milenial gitu.
Misalnya dengan pewarnaannya atau mungkin dengan digital, kalau menyentuh garis ini lampu nyala atau apa itu kan.
supaya tertarik ya
Supaya ada kekinian lah gitu, supaya tertarik digitalisasi dalam tradisional tadi.
Jadi tanpa mengurangi itu.
Jadi tujuan besarnya di samping untuk mencari kebugaran dengan aktivitas jasmani tradisional tadi.
Tapi juga untuk memperkuat rasa cinta akan budaya bangsa.
Karena kita itu benar-benar bangsa yang punya banyak kekayaan tentang olahraga tradisionalnya.
Kenapa ini tidak dilestarikan?
Jangan sampai punah negara lain bahkan diklaim negara negara tetangga.
Memang mungkin ada kesulitan begitu ya rasanya mengajak masyarakat untuk berolahraga.
Jangan dijawab dulu ya Pak ya.
Kita bahas lebih lanjut nanti.
Pemirsa, usai jeda kita akan bahas lebih dalam lagi tentang olahraga rekreasi Indonesia Forward.
Bersama Deputi Bidang Pembudayaan Olahraga Kementerian Pemuda dan Olahraga, Bapak Raden Isanta akan segera kembali. Sesaat lagi Anda akan menyaksikan Indo.
Indonesia Forward. Sesaat lagi Anda akan menyaksikan Indonesia Forward.
Anda masih bersama Indonesia Forward bersama Deputi Bidang Pembudayaan Olahraga Kementerian Pemuda dan Olahraga Bapak Dr. Raden Isnanta MPD.
Tadi sudah sempat menceritakan memang berbagai upaya dilakukan ya.
Salah satunya dengan membuat supaya permainan tradisional itu menarik, supaya anak-anak muda itu mau ikut memainkan ya.
Rasanya ada kesulitan juga ya Pak ya untuk mengajak masyarakat berolahraga begitu.
Ada kesulitan karena perkembangan teknologi informasi itu pesat.
Sehingga anak itu kan teredukasi, terinformasi dari berbagai sumber.
Yang cenderung akan lebih merasa gagah bergaya kalau menggunakan budaya asing.
Ketika K-popnya merajalela dari Korea kan, itu karena teknologi informasi yang merambah dan begitu cepatnya.
E-sport juga dari luar.
Cepat sekali dimainkan oleh jutaan anak Indonesia.
Sementara kita ngajak olahraga tradisional mungkin dikenalkan aja sudah lari.
Keburu megang HP.
Nah, sekarang kesulitannya itu.
Maka kita harus melakukan berbagai strategi.
Salah satunya ya lomba.
Lomba melibatkan anak sekolah.
Kalau sudah mencoba, banyak yang sudah tertarik.
Yang kedua melalui media telekomunikasi.

Media sosial, media cetak.
Harus menyampaikan bahwa olahraga tradisional ini asik.
Kemudian yang ketiga ya pakai duta olahraga.
Banyak selebritis kita yang memang suka olahraga.
Dan hampir semua selebritis itu melakukan aktivitas jasmani karena memang untuk kepentingan profesinya kan.
Nah, itu juga sangat peduli untuk membantu bagaimana mendongkrak keinginan masyarakat untuk berolahraga.
Nah, jadi yang mereka punya penggemar.
Yang mereka punya idola.
Itu juga semoga mudah tertarik.
Kita juga kampanyekan juga lewat berbagai cara lah.
Sekarang kita ngajak lewat pintu Dharma Wanita misalnya.
Bagaimana ibu-ibu pejabat itu anggota Dharma Wanita.
Nanti bisa ngajak suaminya, ngajak anaknya untuk berolahraga bersama keluarga.
Kemudian kita kerjasama dengan komunitas-komunitas.
Sekarang komunitas tumbuh dan.
Banyak sekali.
Ada perkumpulan sepeda, ada komunitas BMX, ada komunitas jalan sehat, komunitas senam ini, senam itu.
Kita ajak untuk membantu sosialisasi.
Berikutnya kita punya organisasi namanya FORMI.
Apa tuh?
Federasi Olahraga Rekreasi Masyarakat.
Kalau di prestasi sering nyebutnya KONI lah kira-kira.
Kalau KONI pasti hafal.
Lalu olahraga rekreasi ini induk berhimpunnya olahraga masyarakat itu di.
Nah, Formi ini sudah ada di provinsi, sudah ada di kabupaten kota.
Meskipun belum semua.
Tapi inilah organisasi yang kita jadikan harapan untuk membantu mengajak masyarakat berolahraga.
Nah, kemudian organisasi lain juga banyak.
Organisasi penyandang disabilitas juga sangat care terhadap bagaimana olahraga bagi disabilitas.
Olahraga bagi pencinta rekreasi.
Sambil berkreasi olahraga.
Dikaitkan dengan olahraga rekreasi apa.
Banyak hal olahraga itu bisa melekat di berbagai lini.
Misalnya kita ada Danau Bagus misalnya di Singkawang.

tour de singkarak gitu
ada di ijen

nah ini cukup banyak
nah ini cukup banyak
nah ini cukup banyak
nah ini cukup banyak
nah ini cukup banyak
nah ini cukup banyak
nah ini cukup banyak
Banyak sekali lah event-event yang berbasis olahraga dikaitkan dengan pariwisata.
Nah, ini juga bagi kita adalah cara kita untuk mendekatkan kepada masyarakat dia suka apa.
Jadi olahraga jangan terjebak karena waktu nggak bisa.
Sambil berrekreasi sebenarnya pun sambil berolahraga bisa.
Mau selam lah, mau arung jeram lah, mau macam-macam.
Jadi tidak hanya.
Pasif menikmati alam, duduk manis, itu kan kurang gerak.
Nah, sekarang juga kita membuat namanya ruang-ruang publik ini diisi dengan alat-alat fitness outdoor.
Jadi sambil Car Free Day mampir ke tempat taman, di situ tidak hanya menikmati taman yang indah, tapi sambil melakukan gerakan-gerakan yang fisik.
Nah, kemudian setiap kabupaten kota sekarang sudah punya namanya Car Free Day.
Car Free Day itu mengganggu perjalanan karena harus ditutup, tapi setidaknya itu cara untuk mendekatkan masyarakat kumpul bareng di situ berolahraga.
Jadi sekali lagi banyak cara yang kita lakukan, tapi belum optimal jujur. Saya juga minta tolong media karena Indonesia itu luas untuk membantu memviralkan keadaan apa ajakan berolahraga ini.
Tanpa ada media untuk menjangkau Sabang sampai Merauke itu yang cukup luas ya.
Nggak terjangkau, termasuk orang public figure yang bisa mengajak.
Untuk itu semua. Karena biasanya kan masyarakat banyak yang beralasan, oh tidak ada waktu, apalagi kalau bekerja dari pagi sampai malam, kapan saya mau istirahat kalau saya harus olahraga lagi begitu ya.
Sekarang ada Mbak, kita membuat namanya gerakan 50 detik.
Kok 50 detik pendek amat, emang bisa bikin bugar.
Nggak mungkin lah. Tetapi kalau itu dilakukan sesering mungkin, ini untuk mengatasi isu-isu yang sibuk, tidak ada waktu.
Rapat baru setengah jam udah berhenti, 1 jam berhenti, kita gerakkan dulu, kita stretching.
Berdiri gerak, teruskan rapatnya.
Mungkin ibu-ibu yang lagi masak daripada nunggu matangnya lama sambil gerak.
Atau di lampu merah sedang nunggu lampu merah yang agak lama, lakukan stretching gerak kiri kanan kiri kanan.
Kepala di geser-geser dikit, lama-lama jadi fresh, nggak ngantuk.
Banyak tempat, banyak situasi yang bisa kita lakukan.
Tidak ada istilah.
Tidak ada waktu, tidak ada tempat.
Jadi slogan kita sekarang adalah ayo olahraga di mana saja, kapan saja.
Ini mungkin yang harus ditanamkan ke masyarakat kita ya, terutama anak-anak, Pak ya.
Sekarang kan kita lihat anak-anak pulang sekolah maunya langsung nonton TV atau bermain gadget.
Jarang susah untuk membuat mereka mau bermain di luar begitu. Berbeda dengan.
Mau menghimbau kepada anak-anak sekolah, nanti pendekatan kepada Kemendikbud.
Antar jam pelajaran gerak dulu.
Mau pindah pelajaran lain, gerak dulu.
Kalau ngandalin apa kurikulum pendidikan jasmani kan seminggu cuma 2 jam, itu kurang.
Standar kita itu sehari itu 30 menit harus bergerak.
Nah, kalau itu dilakukan di sekolah juga, di tempat pekerjaan tadi bisa, di kantor juga pada melakukan gerak.
Ibu rumah tangga juga bergerak di mana pun termasuk di tempat penjara.
Kita ajak juga bergerak.
Jangan ada alasan dipenjara kan ruang sempit.
Olahraga dengan ruang sempit.
Kita sudah kasih modelnya.
Sudah kita tatar caranya.
Jadi intinya olahraga itu untuk semua.
Atau ada yang bilang, ah kalau berolahraga berarti saya harus masuk ke gym.
Bayar lagi mahal begitu ya.
Mbak olahraga apa ini?
Berarti biasanya di gym ya?
Jadi tempatnya di mana saja.
Itu masuk rekreasi nggak?
Iya dong, itu rekreasi kan tujuannya untuk kebugaran kan.
Untuk jaga fit kita badan.
Tidak ngejar prestasi-prestasi ya.
Jadi itulah yang harus dilakukan siapa pun.
Tidak ada istilah sibuk tadi.
Tidak ada istilah profesi ini, profesi ini.
Semua profesi tetap membutuhkan kebugaran.
Perlu diingat, Mbak, bahwa keuntungan besar kalau kita itu sehat bugar.
Minimal ya dana BPJS bisa nggak didekorkan lah.
Gitu. Untuk pencegahan supaya nggak sakit.
Sekarang kan anggaran kesehatan itu semakin tinggi untuk pengobatan.
Jadi sebaiknya kita melakukan pencegahan ya Pak.
Untuk jantung aja bisa 7,7 triliun untuk menghabiskan mengobati jantung.
Belum lagi yang diabetesnya, belum yang ginjalnya.
Itu semua kan karena kurang gerak diawalinya.
Nah, inilah sebetulnya investasi yang cukup strategis adalah ajakan bergerak.
Dan Bapak Presiden telah mengeluarkan impres tentang gerakan masyarakat sehat.
Nah, hidup aktif ini bagian di dalam Germas itu.
Jadi melihat kenyataan ini, maka Presiden telah mengeluarkan Inpres tadi nomor 1 tahun.
Nah, itu sangat sangat pas sekali, tinggal sekarang implementasinya.
Kalau itu dilaksanakan dengan baik, insya Allah derajat kebugaran menaik, angka sakit itu berkurang menurun.
Nah, terkait dengan Fornas ini Pak, apa harapannya Pak dengan diadakannya Fornas ini?
harapan besarnya apa
Harapan besarnya ada efek kepada masyarakat luas, tidak hanya yang 3.000, 4.000 yang sedang berlomba di Kaltim.
Efeknya adalah mempengaruhi masyarakat luas untuk ikut ikutan bergerak.
Tidak harus ikut lomba di Kaltim, tapi akan berbuat di lingkungannya.
Di kawasan dia bekerja atau di tempat sekolah atau di mana saja.
Itulah kalau bisa menginspirasi tentang event ini untuk masyarakat.
Jadi ikut-ikutan bergerak, berlomba, maka tujuan kita itu menjadi tercapai.
Tapi kalau hanya sekedar pesta selesai tidak punya efek besar terhadap mempengaruhi masyarakat lebih luas lagi, itu ya kurang pas.
Berarti kan jumlah penduduk Indonesia yang 260-an juta lebih kan tidak cukup hanya 3.000 yang sedang berlomba.
Harusnya semua itu ikut bergerak.
nah itulah tarifnya
Nah, itulah target besar kita.
Sehat masih kelihatan sehat, tapi kalau dites belum tentu.
Nah, makanya Pilates terusin.
Kalau bisa ditambah dengan olahraga lain lagi ya Pak ya.
Syukur setiap hari 30 menit.
Memang olahraga itu bisa di mana saja.
Di rumah juga bisa sebenarnya.
di rumah bisa
tidak ada alasan ya pak ya
Tidak ada alasan.
Nah, kalau terkait dengan Fornas ini Pak, apakah ada rencana ke depannya untuk mungkin ditambahkan waktunya karena mungkin terlalu singkat untuk semua perlombaan dimasukkan di dalamnya?
Harus kita tambah, tentunya kita harus mencari dana yang lebih, mencari sponsor dan kemitraan yang lebih juga supaya teman-teman kita dari komunitas lain, cabang olahraga yang lain ada kesempatan untuk berlomba.
Biar angka partisipasinya tinggi.
Tapi kalau saking bludaknya ya tidak harus semua harus ke nasional.
Mungkin ada yang semacam festival olahraga rekreasi tapi tingkat provinsi.
Nanti provinsi membludak dibuat lagi tingkat kabupaten.
jadi tidak harus semua harus berangkat itu
Tidak harus nasional nanti baru dibuat begitu, bisa skala kecil juga sudah bisa dimulai begitu ya Pak ya.
Bisa kecamatan, antar kecamatan bagus juga kan.
Nah, terakhir Pak, mungkin ada yang ingin disampaikan untuk mengajak masyarakat terkait dengan event Fornas ini.
Ya, masyarakat Indonesia yang kami banggakan, mari kita lakukan aktivitas jasmani yang rutin agar kita menjadi masyarakat yang punya gaya hidup sehat.
Punya memposisikan hidup aktif itu bagian dari kebutuhan.
Ini untuk kita semua.
Untuk masa depan kita juga.
Investasikan kesehatan kita untuk masa tua kita.
Lakukan secara rutin.
Dan jangan lupa ajak lingkungan kita.
Lingkungan keluarga, kiri kanan, dan lingkungan kerja, semuanya harus olahraga.
Siang malam boleh.
Yang penting setiap hari harus gerak.
Ayo olahraga di mana saja, kapan saja.
Terima kasih Pak Isnanta.
Sudah membagikan informasi.
Bisa bermanfaat dan juga mengajak masyarakat untuk lebih peduli lagi untuk mau berolahraga setiap saat.
Pemirsa, demikian Indonesia Forward bersama Kementerian Pemuda dan Olahraga.
Saya Lucia Sahari undur diri.